DPR mengesahkan RUU tentang desa menjadi undang-undang.
Salah satu poin krusial dalam undang-undang tersebut.
Yaitu masa jabatan kepala desa menjadi 8 tahun, maksimal 2 periode.
Rapat paripurna yang digelar di Gedung Nusantara II ini dipimpin oleh Ketua DPR, Puan Maharani.
Awalnya, Ketua Baleg DPR Supratman Andi Agtas
Menyampaikan laporan pembahasan RUU Desa bersama pemerintah.
Tak butuh waktu lama, Ketua DPR meminta persetujuan kepada seluruh fraksi.
Untuk mengesahkan RUU Desa menjadi undang-undang.
Satu keputusan yang terbaik untuk semua ya.
Dan ini tentu saja sudah prosesnya sudah panjang.
Kita semua juga udah tahu, udah melibatkan semua pihak.
Prosesnya juga sudah melibatkan banyak masukan.
Dan proses dinamika.
Dan ini yang terbaik insya Allah ke depan.
Dan bisa berguna bagi desa, bukan.
Tapi juga bagi kesejahteraan desanya.
Salah satu poin krusial dalam undang-undang tersebut.
Yaitu masa jabatan kepala desa menjadi 8 tahun.
Maksimal 2 periode secara berturut-turut atau tidak berturut-turut.
Masa jabatan kepala desa menjadi 8 tahun dan 2 periode ini.
Merupakan tuntutan yang disuarakan sejumlah
Aliansi Kepala Desa di DPR beberapa waktu lalu.
Ketika kondusif masyarakat polarisasi.
Diperbaiki dalam bentuk teman-teman tingkat desa masing-masing.
Harusnya ketika protestasi selesai, kondusif, nyaman.
Itulah yang membuat kita kenapa singkat. Kenapa?
Karena kepala desa ketika menang, terpilih di desa masing-masing,
Urat nadi kepala desa itu dekat dengan masyarakat 24 jam.
Ya itulah sehingga cukup singkat.
Jadi harapan kita dengan 8 tahun ini.
Karena pernah terjadi dulu ya, 8 tahun 2 periode juga.
Terkait masa jabatan kepala desa 8 tahun dan bisa 2 periode.
Pengamat kebijakan publik Agus Pambagio bilang,
Aturan itu bernuansa politik.
Lantaran dekat dengan proses pemilu 2024.
Kalau sudah urusan politis, ya nggak ada kata efektif atau tidak.
Ngapain 9 tahun, presiden aja 5 tahun.
Kepala desa kalau 9 tahun mau ngapain?
Perolehan suara pihak kepala desa yang ditekan-tekan itu.
Jadi kalau Anda tanya efektif atau tidak efektif,
Itu kebijakan secara politis.
Mereka mau milih paslon tertentu kan.
Anggaran desa yang awalnya 1 miliar rupiah per tahun.
Naik menjadi 2 miliar rupiah per desa per tahun.
Namun publik berharap dengan adanya undang-undang desa ini.
Bisa mendorong kepala desa dan perangkatnya.
Meningkatkan kinerja dan fungsinya sebagai pelayan masyarakat.
Selain itu, publik pun berharap.
Perkembangan pembangunan di desa dapat lebih pesat.
Dengan dukungan undang-undang ini terkait pengelolaan keuangan desa.